Tetapi harus kita coba karena Dennis sudah meninggal dunia.
Jadi Jessica lah yang bisa membantu kita meringankan kasus ini. Kita coba.
Pak Al, tolong dicoba seperti saran saya.
Oh ya, Mama tahu nggak? Tadi kata polisi di depan di sini tuh ada selebriti baru.
Selebriti baru. Siapa? Kok mama nggak tahu?
Ya mama lah. Kok mama sih?
Iya, katanya mama tuh bikin apa sih ramuan herbal dan itu katanya.
Itu enak banget. Dan di sini jadi minuman favorit.
Iya, mama cuma bantuin aja.
Sih kan ada biasa tetangga sel sebelah kemarin sakit perutnya nggak enak badan semua.
Bikinin, terus ada polisi yang nyoba, eh tiba-tiba pada suka semua. Jadi ya syukurlah mama bisa.
Bantu. Lumayan hiburan buat mama juga daripada bosen dalam sel ya kan.
Mama heran kok kalian datang lagi sore-sore. Tadi pagi udah, sekarang.
Ini namanya Pak Hendro.
Pengacara yang akan membantu kasus mama.
Selamat sore, Bu Rosa. Saya Hendro, pengacara Ibu. Ya, terima kasih, Pak Hendro. Salam kenal. Terima kasih.
Udah membantu saya. Dari anak ibu, saya sudah mendengar kasus yang menimpa Ibu Rosa. Tugas saya sebagai
Pengacara adalah untuk mengeluarkan ibu dari tempat ini.
Apalagi anak dan menantu ibu yakin benar bahwa Bu Rosa itu tidak bersalah.
Sekali lagi terima kasih ya, Pak, ya, sudah membantu saya. Oke, kalau begitu Pak Al dan Bu Andin mungkin bisa.
Meninggalkan kami berdua. Kami akan berdiskusi lebih dalam lagi.

Sore, Pak. Sore, silakan duduk. Ya, saya Angga dan ini.
Randy. Kita datang ke sini mau membantu pihak kepolisian untuk mengidentifikasi seseorang.
Yang dicurigai memberikan racun terhadap seorang tahanan yang bernama Henry.
Pak Angga, Pak Randy, tim kami yang di rumah sakit sudah mengabarinya.
Pak, tolong ke ruang saya sekarang.
Pak, bapak-bapak ini mau identifikasi pengunjung yang mendatangi tahanan saudara Hendy tadi siang.
Tolong antar bapak-bapak ini ke ruang monitor CCTV.
Sebentar ya, Pak.
Saya akan putar rekaman yang ada di ruangan kunjungan.
Boleh, Pak, silakan.
Terima kasih, Pak.
Sorry Pak, bisa di pause?
Jadi tadi pas lagi berangkat ke rumah sakit, dia ngikutin mobil kita, Pak.
saya juga sempat foto mobil dia
boleh saya tahu pak

Juga, Pak, boleh.
jangangendara kita forgot
justru nggak di renovasi uang nih
Makasih, Pak.

Pak.

ciikilnya gendara ini

terima kasih pak
kalau gitu kita mau main ya pak
Hari.
Saudara Dennis itu.
Jatuh cinta kepada Jessica.
Kemudian cintanya ditolak.
Kemudian mau memperkosa.
Apakah pemerkosaan itu
Disuruh oleh Ibu Rosa?
Saya terus terang.
Tidak menyuruh Dennis untuk melakukan itu, Pak.
Dan sebelum meninggal.
Menyampaikan hal tersebut.
Ke Al bahwa dia jatuh cinta.
Saya nggak pernah menyuruh apa-apa ke Dennis, Pak.
Sayangnya nggak ada, Pak.
Karena saudara Denis.
Sudah meninggal dunia.
Adalah untuk mematahkan.
Disuruh Ibu Rosa.
Itu kondisinya seperti itu.
Satu-satunya jalan, saya pikir.
Adalah kita harus.
Melakukan pendekatan dengan Jessica.
Karena Jessica yang paling
Banyak berkomunikasi dengan.
Ya, benar sih, Pak.
Saya juga hanya berharap bahwa.
Membantu meringankan saya.
Akan mengizinkan Jessica untuk bersaksi.
setiap kali menjelaskan
setiap kali menjelaskan
setiap kali menjelaskan
setiap kali menjelaskan
setiap kali menjelaskan
setiap kali menjelaskan
setiap kali menjelaskan
Setiap kali.
Mengingat kejadian itu menjadi.
Karena Dennis sudah meninggal dunia.
Jadi Jessica lah yang bisa.
Meringankan kasus ini.
Pak Al, tolong dicoba seperti saran saya kepada Ibu Rosa untuk mengadakan pendekatan kepada Jessica.
Dalam kasus ini peran Jessica itu penting sekali.
Kalau gitu terima kasih. Saya permisi dulu.
Telepon sebentar. Iya nggak? Al, ini gue sama Randy habis dari.
Kantor polisi Praja 5. Kita habis ngecek CCTV untuk Mas.
Orang yang kasih burger beracun ke Henry. Mudah-mudahan dia cepat ketangkep. Soalnya muka dia.
Dia dan platnya, fotonya gue kasih ke polisi.
Mudah-mudahan kita bisa dapat bukti yang kuat untuk menahan Om Irfan ya.
Terus si siapa namanya Henry?
Sekarang sih masih dirawat.
Dan lo tenang aja, gak usah khawatir.
Penjagaan di sini ketat.
Ya, kenapa Ren?
Ya Pak, saya sempat bicara tadi.
Dan ada yang mau saya sampaikan ke Bapak.
Saya bisa ke tempat Bapak?
Oh ya udah, kita ketemu di rumah ya.
Baik, Pak, saya ke sana sekarang.
yaudah kamu hati hati
asli bapak wkm saya bisa bisa ke tempatatsamu
thanks pak bro

buat bang jum'at sumpah

kita credits carte menyingatkan